Ditutupnya lahan Pasar Tasik oleh pihak kepolisian Polda Metro Jaya.
Ini tentunya membuat para pedagang terpaksa berjualan di atas trotoar dan bahu jalan di sepanjang jembatan bongkaran Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Oh, baiklah. Dan ini akibatnya lalu lintas pun memang tersendat atau terganggu ya.
Ratusan pedagang yang biasa berjualan di Pasar Tasik, Tanah Abang, Jakarta Pusat, berjualan di sepanjang jembatan Bongkaran.
Jalan dari arah Petamburan menuju Pasar Tanah Abang yang biasanya lancar mendadak semrawut.
Lantaran para pedagang berjualan di atas trotoar hingga bahu jalan, persis di samping Pasar Blok G.
Kondisi tersebut diperparah dengan banyaknya pedagang yang memakai mobil pribadi mereka sebagai kios dadakan untuk berjualan.
Pasar tumpah ini merupakan buntut dari penutupan lahan Pasar Tasik oleh Polda Metro Jaya pekan lalu.
Sejumlah pedagang mengaku merugi karena telah membayar sewa lahan kepada pengelola.
Namun sudah tidak bisa lagi berjualan.
Daripada seperti ini kayak lebih baik balik lagi ke bongkaran lah. Biar lebih teratur, lebih tertib. Pedagang cuman mungkin jadi korban kayaknya gimana, uang udah masuk, bulanan udah masuk, apa-apa udah masuk, tahu-tahu kita jadi korban, jadi di pinggir jalan gini. Jadi.
Para pedagang berharap Pemprov DKI Jakarta memberi mereka tempat untuk berjualan.
Pada 3 April pekan lalu, Polda Metro Jaya menutup area Pasar Tasik.
Dengan alasan tengah dalam pengawasan. Galih Putra, Jakarta. Ya, para pedagang Pasar Tasik saat ini tumpah ke jalan akibat ditutupnya lahan Pasar Tasik oleh Polda Metro Jaya. Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi, yang
Ada di lokasi, langsung saja kita sapa. Halo, selamat pagi Raff Raff. Raff Raff, pagi-pagi sudah bersama yang jualan pakaian nih di sana. Tapi saya tidak melihat ada.
Jalanan di sana ini sebenarnya mereka berada di mana?
Apakah masih berada di lokasi pasar sendiri atau justru memang sudah bergerak untuk berjualan di pinggir jalan?
Selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Tadi saya mendengar kalau Anda menyampaikan informasi lalu lintas bahwa di sekitar Pasar Tanah Abang di Jalan Jati Baru ini ada kemacetan.
Sebetulnya memang itu adalah kemacetan yang disebabkan banyaknya mobil.
Mobil yang sebenarnya ngetem begitu atau berhenti untuk menunggu penumpang dan juga parkir-parkir yang biasanya tidak tertampung begitu.
Sehingga yang Anda lihat itu adalah warna merah yang bisa ditafsirkan bahwa itu adalah kemacetan terkait dengan Pasar Tasik.
Yang sebelumnya mereka meluber di jalanan di sekitar Pasar Jati Baru.
Ternyata saat ini mereka sudah berpindah lokasi di samping Hotel Parmin.
ada sekitar lima ratus
Ada sekitar 500 pedagang yang saya temui di sini yang menggunakan seperti mobil yang di akhirnya dimodifikasi menjadi semacam tempat jualan mereka.
Di mana mereka lebih banyak berjualan tentang garment, tekstil, dan juga produk-produk baju.
Mungkin Fani dan juga Iqbal juga sering datang ke Tanah Abang ini.
Anda bisa datang ke sini setiap hari Senin dan juga Kamis mulai dari jam 5 pagi sampai jam 10 atau jam 11.
Dan biasanya di lokasi sebelumnya.
Mereka berjualan sampai siang hari pukul 12 siang.
Namun sampai hari ini yang di lokasi yang keempat ini ternyata mereka sudah 4 kali berpindah tempat, sebelumnya di Cideng juga.
Yang diusulkan oleh wakil gubernur maksud kami Salahuddin Uno untuk ditempatkan di sekitar Pasar Cideng.
Akhirnya mereka ditempatkan di samping Hotel Parmin ini.
Dan mereka mengaku bahwa di sini nantinya mereka tidak akan lama-lama.
Sampai siang hari, namun hanya sampai pada pukul 10 atau 11 siang.
Begitu, Fani dan juga Iqbal.
Berarti Raff Raff, apakah memang nanti para pedagang ini akan tetap di sini atau relokasi sendiri seperti apa yang direncanakan oleh Pemprov DKI Jakarta?
Ya, betul sekali bahwa sampai saat ini pun.
Tadi saya saat tiba pagi hari tadi untuk bertanya-tanya kepada beberapa pedagang di sini.
Bahwa mereka mengaku.
Lebih baik mereka direlokasi ataupun juga ditempatkan pada satu titik.
Yang tempat tersebut memiliki semacam hoki begitu untuk para pedagang ini tentunya ya.
Di mana banyak orang lalu lalang, kemudian juga untuk membeli dagangan mereka.
Karena dikhawatirkan jika direlokasi di tempat yang terlalu jauh.
Maka mereka mengkhawatirkan omset mereka juga akan turun begitu.
Dan mereka mengaku bahwa sampai sejauh ini.
Di samping Hotel Parmin ini mereka mengaku sudah cukup puas.
Begitu karena omset yang mereka terima pun juga sudah mulai lumayan membuat pendapatan mereka sedikit lebih meningkat begitu.
Dan berharap bahwa jika nantinya ada relokasi lagi.
Di mana lahan sebelumnya adalah lahan yang disengketakan.
Yang sudah dipolis line begitu oleh Ditkrimum Polda Metro Jaya.
Akhirnya mereka harus berpindah-pindah tempat di empat lokasi.
Dan mereka berharap bahwa nanti.
Lokasi tersebut bisa memberikan peluang usaha mereka untuk jauh lebih baik lagi.
Baik, Raff Raff Kaffi dari Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.